Kisruh di internal partai politik telah berujung terpilihnya Kepala Kantor Staf Kepresidenan Muldoko.
Menjadi nakoda baru di Partai Demokrat versi KLB Deli Serdang, Sumatera Utara.
Meski begitu, tudingan terhadap penyelenggaraan yang dianggap inkonstitusional dan juga abal-abal.
Ini juga masih terus disuarakan dari pihak sebaliknya.
Nah, saling klaim semakin menguat di tengah dualisme kepemimpinan.
Apa selanjutnya? Ke mana bola panas ini akan diarahkan?
Atau akankah islah bisa terwujud?
Kita elaborasi lebih lanjut dengan dua narasumber yang bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Dan juga sambungan telepon ya.
Ada Herzaki Mahendra Putra, Kepala Badan Komunikasi Strategis Partai Demokrat.
Dan juga Max Sopakua, penyelenggara KLB Demokrat Deli Serdang, Sumatera Utara. Selamat
Selamat sore Bapak-bapak.
Ya, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Max, ini kayaknya terbatas waktunya, cukup sibuk Anda hari ini.
Saya ke Anda dulu.
Ini kan kongres sudah selesai, tapi urusannya kan masih panjang nih.
Sebelum saya lanjut atau menanyakan apa strategi di pertarungan selanjutnya.
Saya konfirmasi dulu dengan terselenggaranya KLB ini dan terpilihnya Pak Muldoko.
Apakah kemudian ini menjawab tudingan publik dan juga mengkonfirmasi bahwa isu kudeta yang di awal
Ini cukup disangkal, yang katanya cuma ngopi-ngopi doang, ini berarti benar adanya Pak Max?
Pak Max, silakan.
Ya, Pak Max silakan.
Putus-putus ini, saya nggak dengar pertanyaannya.
Oke, saya ulang ya pertanyaannya ya.
Sudah clear ya?
Oke, ini kan urusannya masih panjang.
Walaupun kongres luar biasa sudah selesai kemarin.
Tapi saya ingin tanyakan kembali, sebelum lanjut ke pertarungan selanjutnya dan juga strategi yang akan digunakan.
Saya konfirmasi terlebih dahulu terselenggaranya KLB ini dan terpilihnya Pak Muldoko.
Ini mengkonfirmasi tudingan dari publik bahwa kemudian isu kudeta yang di awalnya disangkal.
Yang dikatakan cuma ngopi-ngopi doang. Ini berarti benar adanya Pak Max atau bagaimana argumentasi Anda?
Saya ngerti.
Saya ngerti gitu.
Dan sebenarnya saya betulin bukan opini publik, opini pihak sebelah sana.
Jadi begini, ya, hidup ini penuh dinamika.
Ada senang, ada susah, ada sedih, ada happy, ada kecewa, ada ketawa, dan lain-lain sebagainya.
Tidak mungkin kita harus selalu happy happy aja gitu.
Ada saatnya juga gitu.
Kalau disebut bahwa apa tindak lanjut dari kongres luar biasa.
Yang sudah terjadi di Sumatera Utara atau di Deli Serdang ini.
Itu adalah mengikuti proses berikutnya bahwa hasil atau yang terjadi sekarang ini.
Sudah akan kita daftarkan ke lembaga negara yang terkait, yaitu Kementerian Kumham.
Untuk mendapat legalitas.
Kita tidak lagi akan berpikir dengan tudingan ilegal, tudingan abal-abal.
Udah bosan.
Saya bosan mendengarkan itu karena saya menjadi pembicara udah berkali-kali.
Dan itu aja yang saya dengar. Oke.
Oke, saya konfirmasi lagi.
Artinya kemudian yang berlaku kemarin di Deli Serdang, KLB-nya bukan KLB abal-abal, begitu ya?
Kami menyarankan dengan kejujuran dan dengan fakta-fakta yang ada.
Anda baru saja menyebutkan abal-abal.
Saya Saya bukan saya mengutip. Jadi Anda termasuk
tapi anda termasuk membuat opini yang negatif
Ketua Umum Partai Demokrat AHY.
Yang tadi malam juga sudah mengkonfirmasi bahwa KLB yang berlangsung adalah inkonstitusional dan abal-abal.
Kalau AHY yang mengatakan itu atau SBY yang mengatakan itu.
Itu wajar-wajar saja karena mereka adalah pihak yang kalah.
Pihak yang kalah.
Kami yang bisa menyelenggarakan itu karena awalnya mereka mengatakan kita inkonstitusional.
Apa tidak mungkin terjadi KLB.
Tiba-tiba KLB itu muncul terjadi.
Jadi ya Anda tahu sendiri betapa sedihnya mereka, lantas keluarlah berbagai alasan.
Bahwa urusan Muldoko dibawa-bawa, urusan KSP dibawa-bawa.
Urusan Jokowi malah dilibat-libatkan di sana.
Itu sudah tidak relevan lagi.
Mari kita bertarung dengan gentleman di pengadilan nantinya.
Kita bertarung di Kumham.
Kita berjuang siapa yang legal nantinya.
Tidak perlu lagi saya tanggapi apa yang menjadi pertanyaan tadi.
Artinya bola panasnya sekarang berada di Menkumham.
Dan tentu ini akan dilihat soal legalitasnya ini.
Apa argumentasi Anda soal yang satu ini?
Soal bagaimana legalitasnya nanti akan ada di Menkumham.
Seperti apa optimistis Anda untuk melihat ini menjadi muara terakhir dari kisru ini?
Saya bukan pengambil keputusan di Kementerian Hukum dan HAM.
Saya adalah peserta inisiator yang membuat KLB.
Kami akan serahkan hasil-hasil ini kepada Kumham.
Untuk diteliti dengan alasan alasan yang rasional.
Kenapa KLB ini terjadi?
Ada apa? Ada keresahan di mana?
Ada kesumbatan di mana.
Penekanan di mana?
Bagaimana menyelenggarakan sebuah partai politik yang rasional.
Dengan melibatkan sebuah proses bagi semua rakyat Indonesia.
Bukan milik sebuah.
Kelompok atau milik sebuah keluarga.
Clear di situ ya.
Baik, saya ke Bang Zaky.
Semalam AHY sudah menyatakan akan melakukan perlawanan.
Kemudian Pak SBY juga mengaminkan itu.
Tidak akan tinggal diam.
Langkah yang lebih spesifik yang akan dilakukan apa?
Terutama sejak hari Jumat kemarin.
Kewarasan publik kita dan juga demokrasi kita ini kembali dipertanyakan juga.
Kita sedang diuji gitu, di mana KLB yang tidak punya kekuatan hukum sama sekali.
Kenapa tidak punya kekuatan hukum?
Ya udah jelas gitu.
Bahwa ada aturan yang mengatur itu.
Yang sudah disahkan oleh SK Menhukam.
Jadi ini bukan urusan internal, ini adalah aturan hukum.
Kenapa? Sudah tercatat di lembaga negara.
Ini menjadi pertanyaan besar.
Bahkan Bapak Mahfud aja bilang bahwa ini urusan internal.
Salah besar, Pak.
Kalau kami belum ditetapkan oleh SK Menhukam.
Baik kepengurusan 2020 kemarin maupun ADART-nya.
Barulah kita bicara mengenai urusan internal.
Tetapi ya sudah sangat jelas bahwa.
Penyelenggaraan KLB ini kan jelas-jelas perbuatan melanggar hukum gitu loh.
Kenapa? Tidak sesuai dengan ADART yang sudah tercatat tadi.
Sudah disahkan oleh SK Menhukam.
Berarti yang melaksanakan ini lagi-lagi adalah.
Itu melawan hukum gitu loh.
Melawan negara, bukan melawan kami sebenarnya.
Ini melawan Kemenhukam nih sebenarnya.
Oke, Bang Zaky. Melawan negara.
Jadi jangan dibolak-balik bahwa seakan-akan ini urusan internal.
Ini saya agak bingung, pakar hukum yang seharusnya sangat pintar.
Kemudian tetapi beliau setelah menjadi Menko Polhukam.
Kami agak bingung gitu dengan pernyataan beliau.
Ini kami sangat-sangat mempertanyakan.
Ini kan hal yang sangat terang dan jelas.
Jangan diputarbalikan fakta ini satu hal.
Yang kedua, kenapa kemudian ini perbuatan melanggar hukum tidak sesuai ADART?
Ya coba ditanya, Mas.
Penyelenggaranya itu sopo gitu loh.
Itu mantan kader.
Dan yang sekarang tadi diajak bicara juga, mohon maaf, Pak Max Sopacua itu.
Kalau paham undang-undang partai politik.
Dan paham ADART Partai Demokrat.
Yang sudah disahkan oleh SK Menhukam.
Tahu bahwa kalau seseorang anggota partai politik.
Itu berhenti secara otomatis.
Kalau sudah masuk partai lain.
Beliau video fotonya banyak kok di Partai Emas.
Hari bulan Desember lalu.
Kok mendadak ujuk-ujuk balik.
Lagi ngurusin Partai Demokrat.
Kami nggak pernah lihat beliau buat KTA.
Di sistem kami juga tidak tercatat buat KTA gitu.
Masuk organisasi itu ya ada kejelasan lah.

Dulu pernah mendirikan berjasa segala apa.
Jadi tolonglah, tolong, tolong jangan sampai membuat publik nggak waras ini dengan tontonan dagelan ini.
Sebelum lebih lanjut.
Apa jangan-jangan konsolidasinya?
Nggak selesai-selesai karena tudingannya isu kepemimpinan AHY di Partai Demokrat ini.
Yang tidak bisa menyelesaikan persoalan internal.
Sehingga muncullah bentuk KLB kemarin yang dilakukan oleh mantan kader dan elit elit partai begitu.
Ini menjawabnya bagaimana?
Ini pertanyaan besar adalah bahwa
Sangat terang dan benderang sekarang.
Kalau 1 Februari 2021 lalu kami sampaikan bahwa ini GPKPD.
Gerakan pengambilan kepemimpinan Partai Demokrat.
Ini diinisiasi oleh pihak eksternal.
Yang terus-menerus menolak.
Kalau hanya riak-riak kecil ini nggak ada siapa-siapa.
Coba dilihat muka-muka yang tampil memimpin kongres.
Yang bolak-balik muncul di TV yang mewakili.
Itu bukan siapa-siapa di Partai Demokrat.
Itu sudah mantan kader.
Mohon maaf, itu sudah mantan kader.
Bukan pemilik suara sah.
Jadi tidak punya legal standing, tidak punya kekuatan hukum.
Gitu loh. Ini kan menjadi masalah besar.
Tetapi kemudian muncullah tadi.
Oknum kekuasaan yang melakukan abuse of power.
Dan akhirnya kebuka kemarin.
Dengan ini saya terima by phone. Bayangin, Mas.
Mana ada dalam waktu 40 menit.
Kongres mengubah ADRT.
Dan ya legal standing nggak jelas.
Tahu-tahu kemudian, ya dengan ini saya terima.
Apakah voting berdiri ini dari mana ceritanya ya?
Ini mohon maaf, KLB Dagelan lagi-lagi.
Dan kami agak kaget gitu.
Seorang yang punya posisi sangat tinggi.
KSP itu lambang.
Pak Presiden Jokowi, orang terdekat loh.
Kalau bicara mengenai struktur.
Tapi kok kayaknya perilakunya sangat-sangat
Dan jadi mempertanyakan, nggak tahu apa ini benar atau.
Nggak tahu apa di KLB Dagelan ini, tapi kok beliau mengiyakan.
Zaky, ya, apa yang kami sampaikan.
Mohon maaf Mas, apa kami sampaikan sebulan yang lalu?
Dan dia juga menyangkal bolak-balik dengan konferensi pers.
Membuka kedoknya sendiri gitu loh.
Oke, Bang Zaky, kita sudah dapat.
Ada yang berlaku zolim.
ada yang berlaku aniaya
Oke, Bang Zaky, kita sudah dapat.
Poinnya saya ke Pak Max.
Maka beliau mengira bahwa beliau bisa seenak-enaknya saja.
Alex masih dengan kita, Pak ya?
Yang diatur undang-undang.
Ya, Pak Max, kalau kemudian ada tudingan seperti ini.
Bahwa kemudian ini kader kadernya.
Yang tidak memiliki hak suara.
Kemarin juga legalitasnya dipertanyakan.
Nah, kalau persoalan ini akan dibawa ke Menkumham.
Mengkonsolidasikan di internal Partai Demokrat.
Versi KLB kemarin ini akan seperti apa?
Karena ini diperkuat dulu dong ya di dalamnya.
Supaya nanti bisa legalitasnya.
jadi kalau kita lihat
Akan lebih jelas.
Begitu?
kalau kita lihat

nanti bisa legalitasnya juga bisa akan lebih jelas begitu
wah kami lebih cepat
Memikirkan hal itu.
Daripada yang Anda sebutkan.
Ini seperti misalnya kita menunggu.
ini seperti misalnya kita menunggu bis
Bisnya udah jalan, kita marah-marah.
Orang bisnya udah jalan kok sekarang baru ribut.

Itu udah jalan.
KLB itu sudah selesai.
kita melahirkan ketua umum
Melahirkan ketua umum.
Dan perangkat yang lain. Kenapa masih dipersoalkan?
Juga legal atau tidak.
Legal atau tidak itu di Kumham.
Legal atau tidak itu di pengadilan.
PT UN dan lain lain sebagainya.
Ngapain kita tarik urat leher di

Menyatakan bahwa ini legal, anggaran dasar, anggaran.
bosan saya mau bicara anggaran dasar itu mas
Bicarakan anggaran dasar itu, Mas.
Hampir 1-2 minggu ini itu lagi.
Itu lagi yang dibicarakan sama kelompok sana.

Anggaran dasar tidak diikuti.
Kemudian tidak legal dan lain lain sebagainya.
Urusan itu harus ini.
Klb-nya sudah jalan.
Sudah ada ketua umum.
Apa yang mau didebatkan sekarang ini?
Debatkan nantilah di pengadilan kalau mau.

Artinya memang sudah siap bahwa dengan.
Yang hadir kemarin.
Perwakilan DPD, DPC itu adalah orang-orang yang memang.
Seharusnya memberikan hak suara yang legal.

Inilah yang memang saya pikir.
Barang sudah tidak ada.
Barang itu sudah selesai, masih.
Diperdebatkan cara pembuatannya.
Ini kayak saya.
Ikut istilah Pak Andi Mallarangeng kemarin.
Teori hantu belau namanya itu.
Seberapa yakin kemudian.
Yang ada di KLB kemarin.
Memilih Pak Muldoko.
Memenahkodai Partai Demokrat ini.
Kan kemarin juga biasanya.
Kan ada pidato dulu untuk meyakinkan yang hadir.
Bisa dibawa ke hal yang
Lebih baik begitu.
Ini argumentasi Anda bagaimana?
Soal ini? Seberapa yakin
Kemudian ini bisa.
Melaju untuk merubah peta politik.
Di kemudian hari.
Anda mendengarkan atau tidak lewat rekaman pidato Moeldoko tadi malam?
Itu kan setelah Anda mendengarkan atau
Pidato seorang komandan.
Pidato seorang pemimpin.
Pidato seorang yang akan membawa.
Partai ini ke masa kejayaan.
2024. Itu pidato komandan.
Komandan yang tidak pernah meninggalkan.
Prajurit yang berperang sendiri.
Tapi bersama prajuritnya.
Maju ke medan perang.
Itu Moeldoko tadi malam dengan kami gitu.
Oke, berarti tudingan tidak.
Bersikap kesatria itu salah ya?
Tidak tepat begitu ya?
Yang tidak sadar itu siapa?
Kita periksa diri, yang tidak satria itu siapa?
Yang menggusur orang itu siapa?
Yang menindas orang itu siapa?
Itu namanya baru kita berpikir kesatria.
Oke, Bang Zaky, selanjutnya.
Apa kemudian yang akan.
Dilakukan di internal Partai Demokrat.
DPC dan juga DPD kan harus.
Diperkuat nih biar tidak ada yang
Nyebrang begitu ya. Karena kan.
Isunya kemarin banyak juga yang mengatakan bahwa.
Ada hal-hal yang sifatnya.
Iming-iming kekuasaan dan juga.
Money politik ini mengantisipasi.
Hal hal seperti ini akan bagaimana?
Ini publik yang bicara, Bang.
Iya, ini alhamdulillah, alhamdulillah.
DPD, DPC kami solid dan militan.
Bahkan mereka kemarin pun diancam.
Sama kayak sebelum-sebelumnya. Anda mau
Ini KLB yang menang ini di Kemenkumham.
Mending Anda segera gabung gerbong kami deh.
Gitu. Mereka ketawa gitu loh.
Mereka saat ini, Mas, ya udah banyak.
Sekali mereka tampil buat konferensi pers.
Kami pemilik suara yang sah di berbagai
Provinsi, ketua DPD, ketua DPC.
Lalu yang datang di Deli Serdang itu siapa?
Ini orang punya uang ya.
Satu orang dibayar 100 juta katanya.
Menurut penuturan yang para kader kami yang menolak hadir.
Dianggap aja perwakilan daerah A.
Orang didatangkan, kader kami ini ratusan ribu.
Bahkan jutaan. Ya kalau kayak gini kan lucu gitu loh.
Ini negara hukum rimba.
Ini negara di mana?
Pertanyaan kami gitu loh.
Kok yang kayak gini-gini diperbolehkan? Jadi sama sekali.
Tidak ada dualisme, kenapa? Ya kan nggak ada.
Dasar hukumnya. Kecuali kalau ini udah
Menjadi namanya negara hukum rimba.
Tapi kami masih percaya.
Bahwa di sini adalah masih.
Negara hukum gitu ya. Agak ini.
Sehingga banyak sekali ya ini.
Ilegal yang kayak gini-gini kok dibiarkan.
Jadi presiden hukum yang sangat jelek gitu loh.
Ini presiden politik yang sangat jelek.
Berarti kalau saya KSP, saya orang dekat presiden.
Terus kalau saya suka-suka saya,
Tidak ada izin Satgas Covid segala apa.
Tidak ada izin dari polisi.
Untuk keramaian, tapi saya mau buat acara suka-suka saya dong gitu.
Dan ujungnya saya mau ngambil partai politik ini.
Nah, minggu depan saya mengambil partai politik yang lain lah.
Dia tinggal ambil dan
Bayar aja dia, meskipun dia bukan ketua.
DPC, bukan ketua DPD yang punya hak suara.
Lalu kemudian mau disahkan atau kemudian.
Merasa, oh ini benar, sudah terjadi, sudah terjadi.
Oh, yang benar aja lah gitu. Ini bukan.
Hukum rimba. Boleh Anda punya.
Orang yang dekat kekuasaan.
Kami Partai Demokrat tidak akan
Hina dari mantan kader kami mau.
Yang didukung oleh oknum.
Kekuasaan. Dan kami justru sangat malu.
Ya, terakhir Bang Ya. Sangat malu, Mas, sangat malu. Kami
Sangat malu. Bang Zaky. Melihat.
Orang dekat presiden.
Zaky. Nggak ngelihat apa ini dagelan gitu.
Tolonglah kalau punya ambisi politik.
Cara beretika sedikit lah gitu.
Bang Zaky, terakhir saya ingin sampaikan.
Artinya perlu menunggu.
Atau tidak pernyataan resmi dari
Istana atau Presiden soal ini?
Itu sih silakan.
Pak Presiden aja, kan kita nggak bisa ngatur-ngatur.
Oke. Ya, tapi kan Pak Muldoko.
Itu kan pembantunya presiden.
Kalau kami kan bukan pimpinannya Pak.
Pak Presiden. Yang bisa ngatur.
Pak Muldoko itu Pak Presiden.
Karena beliau pimpinannya. Bagi kami.
Itu kan sudah terang benderang gitu.
Ya, kalau kami masih percaya.
Pak Jokowi punya hati nurani ya.
Punya juga kepercayaan.
Bahwa ini adalah masih negara hukum.
Beliau tentunya bisa berlaku.
Sepantasnya, tapi itu kami serahkan kepada beliau.
Kami nggak mau dorong-dorong Pak Jokowi harus.
Enggak, itu udah ranahnya beliau.
Kalau dari kami jelas, ketua-ketua.
DPD, DPC kami ya, dan juga para pemilik.
Swarasa secara dan juga.
Kader kami seluruh Indonesia yang ketawa.
Dan malu ya Mas ya.
Dan jijik melihat KLB Dagelan.
Itu gitu loh. Ya. Oke, Bang Zaky.
Akan terus bergerak, akan terus berjuang. Kami akan.
Lakukan ada beberapa tindakan.
Ke depannya, Mas. Ya kalau ketemu di pengadilan, iya.
Kami akan lakukan, sudah dalam.
Proses ya, bukan hanya DPP.
Tapi juga teman-teman dari tingkatan DPD.
DPC semuanya bergerak bahkan.
Arus bawah. Kader-kader.
Harus bawa. Kami akan mempertahankan.
Kehormatan dan kedaulatan partai kami.
Dari tindakan memalukan dari segelintir.
Mantan kader kami yang berkolusi, ya.
Dengan oknum kekuasaan.
Yang benar-benar mempertontonkan.
Baik, Bang Zaky.
sayang sekali karena ini
Negara hukum rimba, bukan negara.
Pernyataan Anda karena durasi yang juga.
Tidak memungkinkan. Terima kasih.
Sudah berbagi.
Perspektif dengan kita. Sebelumnya juga ada.
Max Sopakua yang juga.
Sudah memberikan perspektifnya.
Soal kisruh di partai.
Demokrat. Terima kasih Bapak-bapak.
Sudah bergabung. Terima kasih. Terima kasih.
Mas. Makasih CNN, sehat selalu Mas Ferdi.